Dua dari 17 siswi yang diduga menjadi korban pelecehan seksual oleh guru berinisial MMT di SMA Negeri 1 Motoling, Minahasa Selatan sudah diperiksa Polsek Motoling.
Sisanya, 15 siswi akan segera diperiksa polisi Polres Minahasa Selatan terkait kasus dugaan pelecehan seksual oknum guru di sekolah.
Ke-17 siswa SMA Negeri 1 Motoling ini dipanggil sekolah untuk menerima trauma healing dari tim UPTD PPA Provinsi Sulut.

ketujuh belas siswi sma negeri satu motoling ini dipanggil sekolah untuk menerima trauma healing dari tim uptd ppa provinsi sulut
Salah satu teman korban mengabadikan kejadian itu. Kepala Sekolah SMA Negeri 1 Motoling pun meminta maaf terkait peristiwa ini. Saya sebagai Kepala Sekolah SMA Negeri 1 Motoling menyampaikan mohon maaf yang sedalam-dalamnya atas kejadian yang menimpa sekolah kami.
Di mana sudah meresahkan masyarakat Indonesia pada umumnya, khususnya yang ada di Sulawesi Utara, khususnya di bidang pendidikan.
Sekali lagi, sebagai kepala sekolah.
Dan guru-guru warga SMA Motoling menyampaikan mohon maaf. Terima kasih.
Saat ini oknum guru tersebut sudah dinonaktifkan dari sekolah dan juga ditetapkan polisi sebagai tersangka.